Pembelajaran tatap muka 18 sekolah di Depok dihentikan sementara.
Lantaran temuan kasus COVID-19 mencapai 197 kasus.
Padahal pembelajaran tatap muka baru digelar selama sepekan, yaitu sejak Senin 24 Januari.
Mengutip dari detik.com, juru bicara Satgas Penanganan COVID-19 Kota Depok, Dadang Wihana,
Menyebut mayoritas temuan kasus berada di jenjang SMA.
Adapun rincian 18 sekolah tersebut yakni temuan di 3 sekolah dasar, 1 SMP dan 14 SMA.
Dadang menyebut penambahan kasus kemungkinan akan terjadi.
Mengingat pemerintah kota masih melakukan tracing dan testing.
Sebelumnya Wali Kota Depok Muhammad Idris telah mengirimkan surat ke Kemendikbudristek.
Dan saat ini sudah terhubung melalui Zoom dengan juru bicara Satgas COVID-19 Kota Depok,
Dadang Wihana. Selamat sore, Pak Dadang.
Hingga saat ini sudah berapa kasus aktif COVID-19 yang tercatat di Kota Depok?
Baik, untuk per hari ini, untuk kasus aktif kita sudah mencapai 2.000.
Tertinggi hari kemarin memang penambahan kasus.
Jadi dalam satu hari 617 kasus.
Baik, Pak Dadang, di tengah melonjaknya kasus COVID-19 saat ini,
Satgas COVID telah meminta pemerintah pusat untuk meninjau kembali.
Namun saat ini sudah ada tanggapan, Pak?
Tentunya kalau daerah kami melaksanakan seluruh regulasi yang diarahkan oleh pemerintah pusat.
Dalam hal ini untuk PTMT adalah SKB 4 Menteri.
Jadi kami mencoba untuk merunut seluruh aturan yang ada di dalam SKB 4 Menteri.
Dan diturunkan di dalam peraturan wali kota.
Kota sesuai dengan standar yang ada di SK.
Kita coba untuk konsisten dengan memeriksa seluruh daftar periksa persiapan itu.
Terjadi hal hal yang memang ada kasus di beberapa sekolah.
Dan ini terus bertambah dari hari ke hari.
Hari kemarin ada 18 sekolah.
Hari ini pagi tadi ada tambah lagi satu sekolah.
Dan ini bertambah lagi informasi baru.
Saja didapatkan lebih kurang 10 sekolah.
Dan termasuk ada satu TK.
Di mana TK itu rata rata mereka belum melaksanakan vaksinasi.
Jadi memang trennya untuk kasus PTMT ini.
Dan kasus positifnya saat ini.
Untuk kluster PTMT itu lebih kurang 200 kasus yang positif.
Pak Dadang, dari hasil tracing jumlah kasus COVID-19 yang terjadi di sekolah begitu.
Apa Pak hasil evaluasinya?
Apakah memang pengawasan untuk prokes di sana sangat lengah begitu?
Kalau untuk prokes, insya Allah kami ada satuan tugas di masing-masing sekolah.
Kita sudah cek memang seluruh sarana prasarananya.
Akan tetapi memang dalam pelaksanaannya.
Terutama untuk jaga jarak itu tidak bisa dilakukan.
Karena memang satu rombongan belajar antara 32 sampai 38 siswa di dalam sekolah.
Sehingga jaga jaraknya itu kurang dari 1 meter.
Sehingga ketika ada yang terpapar,
Satu orang itu otomatis itu akan menularkan kepada yang lainnya.
Maka dari itu kami memang mengusulkan agar dapat mengevaluasi kembali.
Terkait dengan kapasitas di dalam pelaksanaan PTMT.
Dengan sapras yang dimiliki.
Di hampir semua sekolah.
Itu bisa saja mungkin nanti diatur.
Memang dalam SKB 4 Menteri.
Karena dalam SKB itu adalah PPKM level 1 dan 2 itu parameternya sama.
Nantinya parameternya berbeda dengan PPKM level.
Tetapi, Mbak Lady, untuk kasus Depok.
Sebetulnya di dalam dashboard Kemenkes.
Kami itu dalam minggu ini itu berada pada level.
Akan tetapi kami memang juga merunut dan harus merujuk kepada Inmendagri yang sudah ditetapkan.
Per hari Senin kemarin kita masih berada pada level.
Dan itu akan dievaluasi untuk saat ini memang setiap mingguan seperti
Berarti masih menanti lagi ya ketetapan terkait PPKM.
Apakah di pekan depan ini akan naik ke level 3 begitu Pak Dadang?
Kalau lihat tren memang di dashboard Kemenkes untuk Depok dan wilayah Jabodetabek.
Klaster di sekolah memang berdampak dipengaruhi oleh klaster keluarga.
Kluster keluarga dipengaruhi oleh kluster tempat kerja.
Jadi ini saling berpengaruh.
Yang kami khawatirkan memang terjadinya.
Klaster di level TK maupun PAUD.
Kami baru menemukan tadi laporan dan kami coba langsung turun ke lapangan.
Untuk memonitor satu kemungkinan.
Besar mudah-mudahan tidak terjadi klaster untuk di level TK ini.
Ada gurunya yang terpapar positif.
Tadi ketika lakukan swab antigen, itu ada gurunya lagi yang terpapar.
Tentunya memang kami Satgas.
COVID-19 Kota Depok, Pak Wali sudah melakukan konsolidasi.
Tadi baru saja kita melakukan rapat untuk melakukan penanganan secara holistik.
Baik untuk PTMT maupun peningkatan kasus saat ini terjadi.
Termasuk kami harus mempersiapkan saat ini tempat karantina isoter.
Tempat isolasi terpusat.
Dan juga yang kami saat ini sedang mencoba bekerja keras dalam SOP.
Penanganan testing ya untuk.
Kasus di PTMT.
Karena kalau di PTMT ini ketika terjadi kasus satu kasus.
Maka langkah-langkah yang dilakukan adalah melakukan swab PCR.
Langsung di satuan-satuan pendidikan.
Saat ini Puskesmas, Dinas Kesehatan, Satgas sudah turun.
Kami memang memiliki SOP yang cukup ketat.
Dan memang kami Labkesda kami memang.
Dan lab-lab kami ini memang yang saat ini cukup banyak antrian untuk melakukan swab.
Pak Danang, tadi Anda sebutkan bahwa hasil dari tracing.
Maka terciptalah ada klaster-klaster begitu ya.
Menyumbangkan angka kasus positif di Depok, yaitu klaster sekolah, tempat kerja.
Tapi kalau dilihat dari penyumbang terbanyak kasus positif COVID-19 yang ada di Depok.
Itu memang lebih banyak sekolah atau tempat kerja?
Atau memang warga yang berpergian dari luar negeri, Pak Dadang?
Yang paling banyak saat ini adalah klaster keluarga dan juga klaster pekerja.
Ada beberapa klaster yang sebagai dampak dari perjalanan.
Demikian pula yang sudah kembali dari tempat-tempat wisata.
Tapi yang paling banyak adalah klaster keluarga dan klaster pekerja.
Dan untuk klaster PTMT pun itu banyak dipengaruhinya dari klaster keluarga.
Karena ayah ibunya positif, menularkan kepada anak-anaknya.
Dan anak-anak sekolah dan menularkan anaknya itu kepada teman-temannya yang lain.
Maka dari itu memang kami sudah mengeluarkan, Pak Wali sudah mengeluarkan.
Banyak surat edaran, ada 3 surat edaran khusus untuk prokes untuk anak-anak siswanya.
Lalu prokes protokol kesehatan untuk orang tuanya.
Dan juga SE terkait dengan prokes untuk satuan pendidikan.
Jadi kami memang sudah ada pengalaman untuk itu karena memang selama 2 tahun ini.
Dan terjadi peningkatan pada bulan Juli demikian.
Dan saat ini pun kami melakukan konsolidasi hal serupa.
Baik, dan tadi juga Anda menyampaikan bahwa memang tingkat keterisian tempat tidur rumah sakit ini
Lalu bagaimana kesiapan dari rumah sakit dan juga tenaga medis saat ini?
Ya, kami sudah melakukan konsolidasi dengan rumah sakit-rumah sakit di Kota Depok.
Untuk didedikasikan untuk penanganan COVID.
Jadi saat ini kami alhamdulillah untuk rumah sakit-rumah sakit di Kota Depok.
Sangat responsif karena nanti yang dirawat di rumah sakit-rumah sakit di Depok.
Biasanya tidak saja warga Depok, tetapi juga warga-warga yang berada di daerah sekitar Kota Depok.
Insya Allah kami saat ini memang sudah melakukan konsolidasi.
Terutama dalam rangka untuk menyiapkan.
Tadi tempat isolasi maupun ICU.
ICU pun saat ini untuk bor ICU pun meningkat.
Jadi peningkatannya cukup signifikan.
Termasuk juga untuk bor tempat isolasi.
Baik, terakhir Pak, mungkin ada imbauan untuk warga masyarakat khususnya Depok.
Ataupun tempat hiburan yang ada di kawasan Depok, Pak? Silakan.
Tentunya pemerintah pusat sudah memberikan arahan dan kami melanjutkan arahan itu.
Prokes itu adalah kebutuhan kita dan vaksinasi itu bagi setiap warga yang belum melaksanakan vaksinasi.
Segera melaksanakan vaksinasi.
Jadi saat ini kita sudah melakukan vaksinasi booster untuk vaksinasi ketiga.
Di rumah sakit-rumah sakit dan di tempat-tempat vaksinasi.
Maka dari itu, jika tidak ada hal-hal yang mendesak, hindari untuk masuk ke dalam kerumunan-kerumunan.
Atau berkunjung ke pusat perbelanjaan dan lain-lain.
Yang kami titipkan terutama di dalam PTMT, dampingi anak-anak kita.
Jadi lengkapi maskernya, jadi bekali anak-anak cukup minum saja.
Air minum saja karena kami menghindari tadi kalau dibekali tempat makan.
Maka akan buka masker di sekolah. Jadi sekolah hanya 15 menit.
Itu diperkecil atau diperpendek untuk istirahatnya.
Jadi itu himbauan kami untuk seluruh warga.
Memang kita tidak perlu panik, tetapi kita harus ekstra waspada.
Jadi kenaikan kasusnya ini luar biasa.
2 minggu lalu, jadi kita sempat 0 per hari itu 0 sampai dengan 5, 2 minggu lalu.
Saat ini, hari kemarin itu lonjakan luar biasa hingga 617 kasus di dalam satu hari.
Baik, tentunya harapan kita adalah semua ini bisa cepat tertangani ya.
Terima kasih Pak Dadang Wihana, juru bicara Satuan Tugas Penanganan COVID-19 Depok.
Telah bergabung bersama kami di CNN Indonesia.
Newsroom. Terima kasih, Assalamualaikum, selamat sore.